hei liat depan dia gilai
Kamu saya gagalkan semester ini.
Hari ini aku gak bisa lama-lama ya.
Mau ada janji sama temen nanti malam.
Kan aku cuma pengen tahu.
Kamu pergi sama siapa?
Have fun ya sama Desi.
Aku bukannya gak mau jujur sama kamu.
Tentang janji aku sama Raka.
Aku cuma gak mau bikin kamu marah.
aku cuma gak mau bikin kamu marah
Kalau aku mau pergi dinner sama dia.
Dia gak bakalan gangguin aku lagi.
Sekarang kamu nyesel.
Nggak jadi makan malam sama dia?
Ya enggak lah.
Cowok yang paling ngerti.
Aku tau nggak? Aku nggak mau ngerusak apa yang kita.
Aku mau ke toilet sebentar ya. Kebelet pipis.
Yaudah gih sana. Oke, on.
saya akan pakai
Lo ganteng sih, tapi masih gantengan kakak lo.
Sebel deh lihat mama. Di es krim aja nggak boleh.
Dasar cowok penipu, katanya mau datang jam
7, tapi sampai sekarang belum datang juga.
Waduh, mati gue. Kenapa dia pakai headphone ya?
Jangan-jangan sekarang dia tahu lagi.
Kamu lagi
Lagu apa?
Tak ingin sakiti kamu, sekalipun tak ingin lukai Jadi ini cara lo tahu semuanya tentang gue.
Maura, kasih gue kesempatan buat ngejelasin semuanya.
Tahu semua tentang gue.
Cowok yang bener-bener cocok buat gue.
Ternyata lu cuma penipu.
Gue tuh gak bermaksud untuk ya.
Lo tahu semua tentang gue.
Dan bener-bener tahu apa yang gue mau.
Dari alat ini kan?
Iya.
Arti cinta kita berdua.
Bila kau selalu curiga.
Aku sangat mencintai kamu.
Sekalipun tak ingin hianati kamu.
Haruskah ku jelaskan lagi kepadamu?
Sekalipun tak ingin hianati kamu.
Haruskah ku jelaskan lagi kepadamu?
Kukira begini akhirnya.
Bahkan kau tak pernah bisa.
Woi.
Yang salah, bro. Yang ada, lo tuh salah apa ke gue? Emangnya gue udah salah apa sama lo? Woi, aduh. Gue salah apa? Gue tahu kalau lu yang laporin waktu ujian. Dan sekarang, lu mesti terima harganya.
Kwrwi.
eh saya gak jauh masuk
lo depan yang gila ya
eh pertanyaan yang salah bro

lo salah apa

Bicara 2 menit aja. Setelah itu kamu boleh pergi dan.
Kamu harus tahu.

Hari ini aku datang sebagai aku.
Aku yang dulu.
Aku yang asli.
Dan aku yang asli.
Sama sekali nggak jago main skateboard.
Jujur, badan aku sampai bonyok-bonyok.
Untuk main skateboard.
Dan aku juga gak jago masak.
Walaupun aku bisa sedikit.
Sampai-sampai dapur nyokap.
Berantakan dan aku selalu diomelin.
Aku emang bohong tentang semua itu.
Tapi kalau tentang perasaan aku ke kamu,
Kamu harus percaya.
Kalau semuanya itu tulus.
Kasih aku satu aja kesempatan lagi.
Gue gak tahu bisa apa enggak.
Udah kasih aku kesempatan untuk bicara.
Apalagi kalau sama cowok penakut.
Kamu mau nemenin aku?
Dan aku paling benci film horor.
Malamnya aku tidur sama bokap dan nyokap.
Aku cuma mau cowok apa adanya.
Yang jujur sama aku.
hari ini bang markus